Puluhan tukang ojek pangkalan di Kecamatan Cibadak, Kabupaten Sukabumi melakukan sweeping terhadap pengemudi ojek online.
Sweeping dilakukan karena ojek online dinilai menyalahi kesepakatan yang telah dibuat sebelumnya, yaitu tidak boleh beroperasi di wilayah Kecamatan Cibadak.
Puluhan tukang ojek pangkalan di Kecamatan Cibadak, Sukabumi melakukan aksi unjuk rasa dan sweeping terhadap pengemudi ojek online yang masih beroperasi di wilayah Kecamatan Cibadak.
Aksi sweeping ini nyaris ricuh karena dilakukan tanpa ada pengamanan dari pihak kepolisian.
Selain melakukan sweeping, para tukang ojek pangkalan ini juga memblokir jalan raya utama Sukabumi Bogor selama beberapa menit sebagai bentuk aksi protes.
Sebelumnya para tukang ojek pangkalan ini telah membuat kesepakatan yang dimediasi oleh Polsek Cibadak bahwa pengemudi ojek online tidak boleh beroperasi di wilayah Kecamatan Cibadak sebelum ada izin yang jelas.
Namun kesepakatan tersebut dinilai dilanggar oleh para pengemudi ojek online.
Dua pengemudi ojek online yang terjaring sweeping kemudian diserahkan ke kepolisian sektor Cibadak.
Jajaran aparat juga kepolisian, tapi kenapa mengeyel? Pihak ojek online masih ada yang beroperasi di Cibadak. Maka kita serahkan ke Kapolsek. Sekarang gimana? Sekarang mau sweeping lagi, soalnya masih banyak ojek-ojek online yang berkeliaran di Cibadak, di Pamuruyan, di Nagrak. Artinya hari ini kita akan mencoba merumuskan ulang, melibatkan seluruh stakeholder.
Kalau kemarin kan lokal kita coba dengan kearifan lokal yang ada.
Ada permintaan dari beberapa pemilik daripada Grab dan dari ojek pangkalan untuk dimediasikan kembali dengan skala yang lebih besar.
Aparat kepolisian mengimbau agar semua pihak bisa menahan diri agar tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Ahmad Fikri, Kabupaten Sukabumi.